Ketua KPK terpilih 2019-2023, Irjen Firly Bahuri sempat mengakui bertemu dengan Ketua Umum Partai Politik.
Megawati Soekarno Putri, namun ia membantah pertemuan itu direncanakan dan membahas perkara tertentu.
Terpilihnya Irjen Polisi Firli Bahuri sebagai Ketua KPK 2019-2023 menuai banyak kontroversi.
Termasuk dugaan pelanggaran kode etik saat ia menjabat Deputi Penindakan KPK.
Satu hal yang juga menjadi sorotan saat KPK menyebut Irjen Firli sempat bertemu dengan salah satu ketua umum partai politik.
Firli pun mengkonfirmasi hal tersebut.
Ia mengakui pernah bertemu dengan Ketua Umum PDIP, Megawati Soekarno Putri.
Namun ia membantah pertemuan membahas perkara tertentu.
Saya ketemu dengan Pak Antam betul. Nah, di saat itu juga ada juga Ibu Megawati.
Saya diajak oleh Wakabareskrim membicarakan koordinasi tentang penanganan perkara.
Dan makan malam di situ.
Bukan, penanganan perkara kan ada koordinasi supervisi.
Jadi tidak ada kaitan perkara yang ditangani oleh KPK, tidak ada.
Sebelumnya pada 11 September 2019, KPK menggelar konferensi pers terkait dugaan pelanggaran etik berat.
Yang dilakukan oleh Irjen Pol Firli Bahuri saat menjabat sebagai Deputi Penindakan KPK.
Yaitu pada 1 November 2018 pada malam hari di sebuah hotel di Jakarta.
Itu Pak F bertemu dengan seorang pimpinan partai politik.
Ketua KPK Agus Raharjo juga memastikan keputusan pelanggaran etik berat Firli Bahuri.
Telah melalui persetujuan semua pimpinan KPK.
Saya ingin mengklarifikasi.
Pak Saud kemarin melakukan konvers, itu adalah persetujuan mayoritas pimpinan.
Memang di dalam prosesnya ada dinamika, ya ada dinamika.
Persetujuan pimpinan karena saya kebetulan juga di luar kota.
Dan pimpinan itu lewat WA, nanti WA-nya bisa dimintakan.
Jadi itu sekali lagi bukan Pak Saud berjalan sendirian, tapi persetujuan mayoritas pimpinan.
Meski diduga melanggar etik berat, Komisi 3 DPR tetap memilih Irjen Polisi Firli Bahuri.
menjadi ketua kpk priode dua ribu sembilan belas dua ribu dua puluh
2023 bersama dengan empat pemimpin lainnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.